Uji coba perluasan ganjil genap untuk plat nomor kendaraan bermotor di 25 ruas Jalan Raya Jakarta pada 6 hingga 12 Juni 2022.
Membuat kenaikan jumlah penumpang kendaraan umum.
Berdasarkan data PT Transjakarta, sebelum penerapan ganjil genap jumlah penumpang tercatat sebesar 623 ribu orang pada Senin 31 Mei 2021.
Sejak penerapan ganjil genap hari pertama pada 6 Juni lalu, jumlah penumpang tercatat naik menjadi 650 ribu.
Dan pada hari Selasa siang 7 Juni ini tercatat meningkat menjadi 670 ribu penumpang.
Signifikan sih, banyak penumpang mobil pribadi yang kemudian memutuskan supaya nggak repot kali ya.
Cari jalur yang bebas ganjil genap yang mana gitu kan, kemudian beralih ke kendaraan publik ya, seperti Transjakarta.
Kenaikan jumlah penumpang yang mencapai 47.000 orang per hari membuat PT Transjakarta mengaktifkan kembali tiga rute.
Yaitu Depok BKN, Cinere Kuningan, dan Bekasi Timur Semanggi.
Selain itu ada penyesuaian waktu operasional armada dari pukul 5 pagi hingga pukul 10 malam.
Dan perubahan titik pemberhentian akhir rute Senen Bundaran Senayan dan Kampung Rambutan Pancoran.
Namun beberapa penumpang masih mengalami antrian, terutama saat jam berangkat dan pulang kantor mengingat pelonggaran PPKM telah dilakukan.
Lebih baiknya pelayanan Jakarta lebih banyak lagi deh, supaya penumpangnya juga bisa tidak terlalu padat juga.
Untuk penumpangnya sendiri sih untuk sekarang semakin padat ya tentunya. Terus antrian panjang di mana-mana juga. Kalau menurut saya sih harusnya itu mungkin ditambah armadanya gitu agar sesuai dengan orang yang naiknya juga gitu.
Selain meningkatkan layanan, PT Transjakarta diminta untuk mempersingkat jarak antar bus, terutama pada saat jam sibuk di pusat-pusat bisnis dan perkantoran.